Sebagian badan pesawat Lion Air JT610 ditemukan di dasar laut di utara Karawang, Jawa Barat.
Penyelam dari Dinas Penyelamatan Bawah Air TNI Angkatan Laut menemukan badan pesawat tersebut di bawah perairan Tanjung Karawang.
Penelusuran itu dilakukan di titik tempat sebelumnya ditemukan KRI Rigel.
Penemuan ini juga dinyatakan Kolonel Laut Monang Sitompul kepada cnnindonesia.com.
Namun hingga kini belum bisa dipastikan bagian sisi sebelah mana potongan badan pesawat yang ditemukan tersebut.
Selain itu, penyelam menemukan bagian tubuh korban Lion Air JT610.